Kita berhenti di sini sih, sayang? Aduh, Ivan, sebenarnya rumahnya di
Mana? Di mana? Jadi emang perumahannya dia itu tipe nature. Di mana rumahnya? Oke, ya. Lurus ini terus ya, terus turun ke bawah.
Sebentar lagi kamu akan menjadi seorang.
Sedih gitu dong, Bu. Kan walaupun Ririn sudah menikah, tetap Ririnnya ibu. Ririn nggak berubah kok, Bu. Kakak. Subhanallah.
Yang bayarin sekolahnya Doni siapa, Kak? Doni, kamu gak usah khawatir. Kakak tetap akan biayain.
Kontrakan dan sekolahan kamu. Udah, jangan ngomongin.
Masalah ini kan hari bahagia kamu. Kenapa malah ngomongin masalah ini sih? Bu, Oh my God. Ivan, ini tempat tinggal calon istri kamu, Van? Iya, ini orang tuanya juga.
apa di luar masih ada tamu
Kapan nikah jangan sama janda. Ini mah.
Rencana kamu untuk menikah dengan pacar kamu ini.
Syarat Mama nggak janda. Ini nggak janda, Ma. Mama nggak sudi punya besan yang rumahnya kayak